Menjelang lanjutan sidang kasus penistaan agama dengan terdakwa Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama pada hari Selasa besok.
Situasi gedung Kementerian Pertanian pada Senin sudah mulai steril.
Lokasi sidang lanjutan kasus penistaan agama dipindah dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara di Jalan Gajah Mada ke Auditorium D.
Gedung Kementerian Pertanian di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Auditorium D Kementerian Pertanian mampu menampung 80 hingga 120 orang.
Auditorium D ini berbeda dengan ruangan yang dulu digunakan dalam persidangan Abu Bakar Ba'asyir dan mantan Presiden Soeharto yang mampu menampung 1.000 orang.
Menurut staf Kementerian Pertanian, persiapan untuk sidang besok telah dilakukan sejak minggu lalu.
Sterilisasi ruangan maupun sekitar lingkungan Kementerian Pertanian juga telah dilakukan.
Sidang besok direncanakan akan dilaksanakan pukul 9 pagi dengan agenda pemeriksaan saksi dari Jaksa Penuntut Umum.